Ibu kota Amerika Serikat, Washington DC, identik dengan museum dan monumen. Mulai dari The Washington Monument, The Lincoln Memorial, War Memorial, hingga The White House. Bangunan-bangunan bersejarah
Ini pun menjadi lokasi wisata yang wajib dikunjungi bila mampir ke Washington DC.
Selain mengagumi landmark kota pemerintahan ini,
Jangan lupa untuk mencicipi sajian kulinernya.
Bukan di restoran, tapi di food truck.
Jajaran gerai makanan ini banyak ditemui di sejumlah ruas jalan kota Washington DC.
Tidak hanya makanan khas Paman Sam seperti hamburger dan kentang goreng,
Kita juga bisa menjajal masakan khas Minang di sini.
Menjadi satu-satunya food truck yang menawarkan menu khas Indonesia di sini.
Sejak tahun 2019, suami istri asal Indonesia Muhammad Fahri dan istrinya Arni.
Mulai memperkenalkan kuliner Nusantara bagi warga Washington DC.
Mulai dari nasi padang dengan rendang daging,
Masakan kita itu kan lain daripada yang lain.
Jadi dan rasanya juga Otentik. Otentik ya.
Kalau udah sekian banyak menu ini, Pak, yang paling banyak dipilih atau dipesan sama warga American public nih khususnya?
Pabrik nomor 7, Pak, rendang.
Rendang, tetap rendang ya, yang menjadi ini ya, inceran ya.
Ya, rasa menjadi bagian penting dalam memperkenalkan sajian Nusantara ke warga Amerika Serikat.
Namun sayangnya, untuk mendapatkan bumbu khas Indonesia di Washington DC masih sulit. Dingin ya. Wah.
Fahri masih harus memesannya langsung dari Sumatera Barat dengan ongkos kirim yang amat mahal.
Demi menjaga rasa otentik masakannya.
Jadi saya pesan dari Indonesia. Di Indonesia langsung.
Dari keluarga saya yang pesan, nanti dikirim ke sini.
Antara 400 dolar.
Ke atas per kilogram. Per kilogram.
Upaya Fahri menampilkan wajah Indonesia melalui kulinernya tidak sia-sia.
Arnis Kitchen mampu bertahan di tengah pandemi.
Dan warga lokal pun kini banyak yang menjajal masakannya.
Saya dan Christopher pun tak ingin ketinggalan mencicipi batagor dan nasi padang ala Arni's Kitchen.
So this is the first time you taste First time.
pertama kali ya
ini adalah kuisin indonesia kan
Okay. Yeah, and it's
Delicious.
I love a curry, and man, this is one of the best I've
Had. Like, just the right amount of spice.
Great. So you should try mine.
Batagor is also one of the best cuisine in Indonesia.
And dip it your
aku suka kue saya lebih
tapi ini enak juga
ini enak banget
ini salah satu kuisin indonesia
Is it?
Very good. Yeah.
Think I like mine a little.

Like Indonesian cuisine around the world.
Ruli Kurniawan, Septian Pradana.
Washington DC, Amerika Serikat.